Sejak awal KPAI mendorong pemerintah untuk lebih fokus dan mengesahkan segera peraturan.
Ataupun undang-undang mengenai hukuman kebiri.
Apa yang kemudian melatar belakangi itu?
Mungkin kita klarifikasi dulu ya bahwa kami meminta kepada presiden pada waktu itu adalah pemberatan hukuman.
Tidak mengatakan kebiri.
Karena wacana kebiri pada waktu itu diusung oleh Kementerian Sosial dan dari Jaksa Agung kita, HM.
Pada waktu itu kami hanya menginginkan pemberatan hukuman itu, malah kami inginkan seperti narkoba, adalah hukuman mati.
Mengapa? Karena efek dari trauma yang diterima Ananda yang menjadi kejahatan seksual ini itu sepanjang umur hidupnya.
Nah, itu yang kita lihat.
Dan saat ini anak-anak kita ini rehabilitasinya pun juga tidak tuntas.
Ini yang menyebabkan mereka.
Paling tidak, kalaupun mereka tidak menjadi potensi pelaku tindakan kejahatan, tapi anak-anak kita berubah menjadi perilaku menyimpang.
Nah, ini yang kami katakan kalau hanya hukumannya ringan, ini tidak akan memberikan efek jerah pada pelaku maupun tersangka itu sendiri.
Ditambah lagi pada kenyataannya sangat miris bahwa oknum-oknum penegak hukum di pengadilan, jaksa juga menuntutnya sangat minim, hakim pun juga memutuskan sangat minim.
Contoh misalnya, di Undang-Undang Nomor 35 perubahan itu minimal hukuman kan 5 tahun minimal.
Maksimal 15 tahun, jika orang dekat ditambahkan sepertiganya, berarti bisa 20 tahun.
Tapi mengapa vonisnya hanya 3 tahun?
Ternyata menggunakan KUHAP.
Nah, ini kan tidak fair.
Dan banyak juga kasus-kasus seperti yang contoh di Kalimantan Barat, contoh di Sumatera Utara ataupun di Jabodetabek tidak bisa P21 hanya alasan tidak cukup bukti.
Tidak ada saksi.
Kami katakan untuk kasus anak ini lex specialis. Terkadang jangankan anak, untuk kasus orang dewasa, kekerasan seksual khususnya, tidak banyak orang yang bisa menyaksikan ataupun orang yang bersaksi.
Karena kami katakan kalau misalnya kekerasan seksual itu disaksikan orang itu bikin film seperti itu.
Tapi paling tidak bukti petunjuk ataupun alat alat yang menuju ke sana itu bisa dijadikan untuk nanti di pengadilan.
Artinya pandangan KPAI tapi tadi penguatan hukuman, hukuman
Pemberatan hukuman, hukuman mati.
Tapi kalau untuk kasus yang sekarang lagi ramai kembali ketika ada kejahatan seksual terhadap anak-anak, hukuman kebiri ini kemudian muncul lagi permukaan.
Pandangan KPAI seperti apa? Setuju atau tidak setuju?
Yang pasti memang pada akhirnya kami harus menyetujui.
Karena apa pun itu, ada fakta di kami pada bulan Oktober kita ratas bersama Presiden.
Dan kabinet itu mewacanakan Perpu Kebiri.
Dari Oktober sampai Desember itu data sangat signifikan turun drastis.
Sehingga kalau kita bandingkan data kekerasan hanya kekerasan seksual ya atau kejahatan seksual, 2013 itu
Di tahun 2015 itu turun.
Dan turunnya itu pada bulan Oktober dan Desember.
Sehingga tidak mencapai hanya 900 sekian.
Itu jumlah kejahatan seksual pada tahun 2015.
Artinya apa? Baru wacana saja, para pelaku-pelaku ini juga ada rasa takut.
Apalagi memang itu sudah nanti memang sudah dilaksanakan.